Sayur. Pak, sayurnya, Pak.
Gaun yang ini teh.
Cantik, kita cari yang.
Yang ini aja, yang lebih sederhana. Kan nikahnya kita di KUA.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
Mau ke rumahnya opa Ustadz Kemet.
Mau belajar ngaji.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
Daripada ntar kelamaan di sini.
Ntar si Encut keburu dateng lagi.
Sini, sini sebentar.
Sini, Mama mau ngomong sebentar sama kamu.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
Masih ngambek sama cucu.
Gara gara cucu bilang kalau kamu tuh tukang ketik.
Kan yang diomongin sama cucu tuh bener, Tut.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
Biar kamu tuh seneng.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
Apa kamu gak inget coba?
Masa-masa indah kamu berdua sama cucu.
Kalau ketemu nih ya.
Baru juga paling sehari gak ketemu.
Begitu ketemu pelukan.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
Gak kangen kamu sama itu?
Curhat setiap hari.
Gak kangen gitu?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
Encutnya juga gak mau baikan sama aku.
Buktinya gak ada usaha apa-apa.
Oh, jadi harus nunggu cucu dulu.
Yang harus ngebaik baikin kamu.
Ada usaha buat supaya kamu baik.
Baru kamu mau baik gitu?
Oh, kalau kayak gitu mah gak apa-apa, Tut.
Kamu musuhan aja terus sampai tua.
Gak usah ngomong seumur hidup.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
Kang Kusoy.
Ya, Mang Ocat.
Saya boleh tanya sesuatu?
Memangnya saya pernah melarang Bang Ocet bertanya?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
Kang Kusoy teh murung.
Itu mah pertanyaan sopan atuh, Mang Ocad.
Ini saya lagi mempertanyakan tentang cinta.
Di luar sana.
Banyak orang rela melakukan apa saja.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
Melakukan apa saja.
Berpisah dengan keluarganya.
Hanya untuk mempertahankan sebuah cinta.

itu tidak bisa dikira kira
Cinta itu kekuatan yang luar biasa, Mang Ocat.